Laporan Komandan Upacara kepada Inspektur Upacara.
Lapor, upacara penurunan Sang Merah Putih siap dimulai. Laksanakan.
Laksanakan. Persiapan penurunan Sang Merah Putih.
Jalan.
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara

Gerak!

laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
Lapor penurunan Sang Merah Putih siap. Laksanakan. Laksanakan.
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
Pundak kiri, senjata. Gerak.
Kanan. Gerak.
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
laporan komandan upacara kepada inspektur upacara
Kanan, langkah, tegap, maju. Jalan.
laporan komandan upacara terhadap sejarah yang
Belok kiri.
Jalan.
kepada sang merah putih
tiga langkah ke depan
undangan dimohon berdiri
Jalan.
Depan. Henti. Gerak.
Alison. Jalan.
T. Gerak. Langkah. Tegak.
Maju. Jalan. Henti. Gerak.
Luruskan. Lurus kepada Sang Merah Putih. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Tiga langkah ke depan. Jalan. Undangan.
Penghormatan kepada Sang Merah Putih.
Dipimpin oleh Komandan Upacara.
Kepada Sang Merah Putih.
Tegak senjata!
Langkah, gerak, maju.
Undangan disilakan duduk kembali.
penyerahan sang merah putih kepada inspektur upacara
Presiden Republik Indonesia beserta Ibu Hajah Iriana Joko Widodo dan Wakil Presiden Republik Indonesia beserta Ibu Hajah Mufidah Jusuf Kalla meninggalkan tempat upacara. Ya, usai sudah upacara penurunan bendera Sang Saka Merah Putih yang dieksekusi dengan sangat